Pegawai honorer termasuk guru yang ada di lingkungan pemerintah Kota Palembang.
Saat ini berjumlah sekitar 5.400 orang.
Bila tenaga honorer tersebut dihapus.
Palembang akan kekurangan 4.000 guru untuk tingkat sekolah dasar dan sekolah menengah pertama.
Di satu instansi, jumlah tenaga honorer biasanya bahkan lebih banyak dari aparatur sipil negara atau ASN.
Seperti di Dinas Komunikasi dan Informatika Kota Palembang.
Jumlah ASN di sini berjumlah 46 orang, sementara tenaga honorer berjumlah 53 orang.
Tenaga honorer di Dinas Kominfo Kota Palembang ada yang sudah mengabdi selama 15 tahun.
Dan belum kunjung diangkat menjadi ASN.
Vera Saleh salah satunya.
Sarjana akuntansi lulusan Universitas Sriwijaya ini sehari-hari bertugas membuat laporan keuangan.
Vera berharap ia dan teman-temannya sesama tenaga honorer.
Bisa diprioritaskan dan lulus dalam tes pegawai pemerintah.
Dengan perjanjian kerja atau P3.
3K. Ya, harapannya tentu kami minta diangkat.
Walaupun misalnya kebijakan pemerintah misalnya harus melalui tes, ya kami siap.
Kalau memang ada kebijakan yang ibaratnya memberikan harapan kami lebih besar tanpa tes.
Kami juga sangat berterima kasih.
Menurut Sekretaris Daerah Kota Palembang,
Keberadaan tenaga honorer di lingkungan pemerintah Kota Palembang sangat dibutuhkan.
Tenaga honorer bahkan menjadi ujung tombak dalam menjalankan fungsi pemerintahan.
Seperti tenaga pendidikan dan kesehatan.
Karena itu, pihaknya akan meminta kepastian agar honorer ini diprioritaskan dalam mengikuti P3K.
Cukup terasa keberadaan mereka dan cukup produktif terhadap membantu tugas-tugas para ASN.
Sampai ke tingkat kelurahan.
Maka dari itu saya minta dengan BKPSDM kemarin.
Untuk segera membuat.
Pertimbangan dalam bentuk kajian.
Pentingnya non PNS khususnya di Kota Palembang.
Dan ini kita sampaikan kepada baik Kemenpan RB maupun ke BKN.
Sebelumnya, pemerintah melalui Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Akan menghapus tenaga honorer.
Keputusan ini mulai berlaku pada 28 November 2023 mendatang.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.